Hingga faktor psikologis seperti stres atau kecemasan berlebih.
Lalu anak SD itu besarnya 900 ribu satu tahun.
Karena dia merasa sejarah muka bumi ini dulu ketika Nagasaki dan Hiroshima dijatuhkan bom atom oleh Amerika Serikat.
Karena korban yang terus dilarikan ke rumah sakit rumah sakit Indonesia selalu berdatangan.
SQP sudah eksis dari 2015.
Kegiatan stimulasi seperti ini penting diberikan kepada anak-anak.
Biasanya suka pedas paling dikasih dikurangi ini pasti kan.
Namun untuk menjaga kualitas, pemilik usaha sop janda tidak pernah.
Lu pernah dengar zaman Belanda itu, jadi yang bungkus itu kan orang-orang kita itu yang dibungkus.
Yang sering kita lihat juga.
Bahkan dari kalangan Yahudi sendiri, rabi-rabi Yahudi di Amerika.
Tapi kenapa itu hanya di New South Wales, Ibu?
Komplit, tingkat kesembuhannya biasanya 5%.
Apakah ada kendala yang dihadapi oleh petugas dan tim penyelamat dalam proses evakuasi?
Baik itu sepak bola, musik, dan lain-lain.
Biar lebih aman, terus lebih terjaga dari segi makanannya, terus kesehatannya.
Memang dalam konteks ini kalau misalnya merujuk pada statement Pak Dasko misalnya.
Benang merah antara pledoi Kuat Maruf.
Tentunya akan ada bukti pindah rumah.
Seharusnya dalam proses alamnya virus itu akan bereplikasi menjadi banyak sekali.